Nanti dia yang bakal dihajar orang. Tony sudah cari bantuan.
Sebenarnya Bos Bubun masih pegang di sini nggak?
Apa urusan biaya?
Masih, tapi yang ngurus sehari-hari sekarang saya, tangan kanannya.
Bos Bubunnya ke mana? Ada urusan sama polisi lagi?
Pak, maaf ganggu.
Teman saya udah datang, tapi belum bisa interview.
Dia masih kaget, kesel, barusan diangkut kecopetan.
Aduh, tempo hari kamu, sekarang teman kamu.
Dipanggil Pak Junaedi.
teman teman yang datang
Saya juga datangnya udah dari pagi.
Kamu juga udah gak nyopet lagi kan?
Iya, Pak, udah lama.
Saya juga gak nuduh kamu.
Terus ada apa saya dipanggil, Pak?
Kamu masih nyimpen nomor HP Saeb?
Udah gak bisa dihubungi ke nomor hpnya yang lama.
Mak.
Bapak mau kontak bos saeb?

Aku

Aku udah nyampe.
Saya masih di jalan, macet.
Saya mau membuka satu rahasia. Rahasia tentang saya.
Rahasia apa, Pak?
Saya sudah menjaga rahasia kamu.
Sekarang kamu harus janji buat menjaga rahasia saya.
Saeb yang pernah kamu ceritakan, saya yakin adalah Saeb yang saya kenal.
Saeb yang pernah menjadi partner saya.
Oh, sudah kerja. Sayang sekali.
Kirain masih nganggur.
Ada informasi pekerjaan. Pekerjaan apa?
Maaf, informasinya hanya untuk pengangguran.
Kita masih proses mikir.
jadi bergabung dengan tony atau enggak

Tapi Bos Bubun udah nuduh kita berkomplot dengan Tony.

Berarti saya sama Iding bakal dicari juga sama Bos Bubun.

Tahu.
Punya pancingan belut?
Kamu mau mancing belut?
Iya, iseng aja.
Ya bisa atuh.
Gak ada, Mamang gak punya pancingan belut.
gak ada mama enggak punya pancingan belut
Kalau nggak punya mah langsung aja.
Tuh bilang nggak punya.
Gak usah nanya dulu.
Kamu mau mancing belut?
Terus emangnya bisa?
Oh.
Tapi Willy cuma pengen Bos Bubun bayar hutangnya ke Silvi.

Bukan dia yang dikejar kejar buat tanggung jawab.
Pengkhianatan Willy harganya lebih tinggi dibanding hutang ke Sylvia.
pengkhianatan willy harganya lebih tinggi dibanding hutang ke silvia
Juta.
Setiap pengkhianatan ada perhitungannya.
setiap pengkhianatan ada perhitungannya
Soal Tony, saya nggak pernah ngusir dia.
Jangan bilang saya nggak menghargai kesetiaan dia waktu saya ada masalah.
Dia sendiri yang memutuskan keluar dari terminal.
Terus dia mau geser saya.
Itu lebih dari pengkhianatan.
itu lebih dari pengkhianatan iya bos
Sekarang kamu orang kepercayaan saya.
Jangan coba-coba berkhianat.
Awasi baik-baik orang-orang yang masih ada di terminal.

Jadi tanggung jawab kamu, terutama Denny sama Encuy. Siap. Cirebon. Tasik. Semarang. Cirebon, Cirebon, Cirebon. Tasik, Tasik, Tasik. Semarang, Semarang, Semarang. Cirebon. Tasik, Tasik. Semarang, Semarang, Semarang. Cirebon. Tasik. Cirayam. Ledang. Cirayam, Cirayam, Cirayam. Ledang, Ledang, Ledang. Cirayam, Cirayam, Cirayam.
Masih belum dapat tambahan orang? Udah, tapi orangnya masih di Cianjur.
Ngantar saudaranya yang bisnis beras. Nanti malam pulangnya.
Ledang, ledang, ledang. Cirayam, Cirayam, Cirayam. Kamu masih mau maju? Masih. Gak kapok?
Dihajar bos bubun. Nanti dia yang bakal dihajar orang. Tony sudah cari bantuan.
Sebenarnya Bos Bubun masih pegang di sini nggak? Buat apa nanya-nanya Bos Bubun? Apa
Urusan biaya. Dia kan langganan saya. Masih. Tapi yang ngurus sehari-hari sekarang saya, tangan kanannya.
Bos Bubunnya ke mana? Ada urusan sama polisi lagi? Enggak, bukan. Bos Bubun lagi liburan.
Soal rencana kamu mau ngejebak orang yang ngajak kamu kerja di biro jasa pemindahan uang, sama sekalian ngejebak bos Saeb jadi? Belum.
Kenapa? Kang Cecepnya sibuk terus. Sibuk apa? Saya mau ketemu Sylvia siang ini. Mudah-mudahan lancar. Terus.
Ketemu jalan keluar. Amin. Sekarang kamu di mana? Di jalan. Mau ngantar lamaran ke dealer mobil. Nggak bisa.
Ketemu atuh. Kamu mau ketemu? Iya. Kangen? Ih. Saya gimana ya? Kamu nggak harus ikut. Kalau bukan berusaha.
Lagi balik ke terminal supaya bisa ikut kerja lagi di sana, saya harus gimana? Harus kerja di mana? Kan.
Katanya kamu mau usaha. Jualan makaroni goreng? Iya. Kan ininya nggak ada.
Kang Ujang sama Kang Cecep mau ke mana? Suka mau tahu urusan orang aja. Saya juga sama, nggak.
Tahu mau kerja di mana. Lulus SMP bukannya masuk SMA, malah masuk geng motor.
Saya cari duitnya dari ngoprek motor orang. Ngemodif. Pas orderan sepi.
Emen ke terminal. Gak coba cari uang dari ngemodif motor lagi? Udah gak musim.
Yang kemarin belum ke sini. Yang kemarin? Yang mana? Yang kemarin nantang saya.